Setia. Pinter sekali kamu bersandiwara. Sekarang saya baru ngerti kenapa saat Bayu baru selesai dikuburkan, kamu tega untuk langsung kelayapan.
Aku bener-bener gak ngerti apa yang mama ucapin barusan.
Kamu jangan pura-pura gak ngerti.
Kamu tahu persis.
Tolong pindahin mobil ya ke garasi.
Suka banget Bang Con jadi supir aku. Kok tiba-tiba sekarang jadi berubah? Kenapa kamu? Kamu jadi sewot.
Untuk jadi supir kita. Baguslah kalau begitu.
Jadi ingat sekarang, kata Bang John, kamu ketemu sama Dewi.
Dewi di jalanan. Ya, benar.
Sama aku. Hmm? Kok jadi Dewi sih? Enggak, aku.
Udahlah, kamu capek. Kamu istirahat.
Berani-beraninya kamu bohong, Mas.
Kamu gak tahu, Bang John kasih lihat bukti foto kamu sama Dewi.
Aku harus suruh John awasi Bobby terus.

Istrinya Pak Bayu masih ada di dalam.
Hah? Istri Pak Bayu siapa?
Iya, Pak Bayu almarhum.
Emang dia ada di sini?
Iya, setengah jam yang lalu dia datang ke sini.
Untuk ngambil barang yang ketinggalan di ruang Pak Bayu.
Kunci.
iya m megang gua

Ya ampun, apa kabar? Aduh, makin cantik sekali kamu.
Ini kayaknya Pak Bobby lupa deh naruh barangnya di mana.
Saya cari-cari nggak ketemu soalnya.
Saya langsung ya, takut mereka nungguin.
Mungkin saja ada petunjuk tentang siapa perempuan itu.
Tapi kenapa sekarang aku merasa takut membukanya?
Karena semua yang ada di sini adalah bukti kebohongan yang Mas Bayu simpan selama ini.
Ujang kebetulan nggak masuk.
Mama bisa dianterin sama John juga kan?
Pokoknya kalau Mama sama Bang John selalu happy.
Kamu jangan main-main terus.
Ayo sarapan yang bener.
Udah jam segini nanti telat kamu sekolahnya.
Cherry jangan dimanjain terus.
Kalau John boleh saran.
Sebaiknya kalau sama anak kecil, kita berharap dan manggil yang baik-baik saja.
Karena itu seperti doa.
Dan John yakin Cherry ini bakal tumbuh jadi anak yang cerdas.
Karena dengan bermain itu akan memicu pertumbuhan otaknya sehingga dia makin kreatif.
Bukan begitu, Princess?
Akhirnya ada juga yang belain Cherry di rumah ini ya.
Nanti mau John antarin ke mana?
Saya perlu mampir ke rumah sakit.
Ada urusan donasi.
Sama abis itu pengen belanja.
John siap laksanakan.
Udah selesai. Berarti.
Abi udah boleh.
Oh iya, Bu.

ya ga opsi kan
Oh iya Abi, suster simpan kursi rodanya dulu ya.
Oke, sebentar ya, saya cek dulu.
Ini berkasnya. Terima kasih.
Iya. Udah bener semua ya ini ya, Mbak?
Ada apa, Ma?
Ini untuk pengkhianatan kamu terhadap anak saya.
Ini untuk pengkhianatan kamu terhadap anak saya.
ada apa mbak
Ada apa, Ma?
Kamu gak usah pura-pura.
Seolah kamu itu perempuan suci.
Istri yang setia.
Pinter sekali kamu bersandiwara.
Sekarang saya baru ngerti.
Kenapa saat Bayu baru selesai dikuburkan?
Kamu tega untuk langsung kelayapan.
Aku bener-bener gak ngerti apa yang mama ucapin barusan.
Kamu jangan pura-pura gak ngerti.
Kamu tahu persis.
Retno, Bu Dewi.
Ada masalah apa?
Kamu.
Kamu laki-laki yang mengotori pernikahan anak saya sama perempuan itu.
Jangan kalian pikir saya nggak tahu apa yang terjadi.
Saya akan pastikan kamu tidak akan bisa bertugas lagi di rumah sakit ini.
Apa?